Madu mongso merupakan salah satu jajanan khas Lebaran dari Magetan, Jawa Timur.
Mendekati hari raya, jajanan yang dibuat dari ketan hitam, gula merah, gula putih, dan santan ini selalu menjadi buruan warga.
Salah satu pembuat jajanan madu mongso adalah Sugiharto, warga Desa Candi, Kecamatan Plaosan, Magetan.
Sejak awal Ramadan, produksi madu mongso tak pernah berhenti, pasalnya banyak orderan yang datang.
Ketan hitam, kelapa, gula merah, gula putih, vanili.
Kalau proses pembuatannya sampai berapa lama nih, Pak?
Satu hari 12 jam, kadang sampai 7 jam. Berapa jam?
Biar tahan lama, nggak mudah rusak, layak dimakan sampai 2 bulan.
Sementara pemilik toko jajanan tradisional di Kelurahan Candi, Kecamatan Plaosan mengatakan,
Saat ini produksi jajanan Madumongso mulai meningkat.
Sudah ada mulai peningkatan untuk pembeli dan pemesan.
Biasanya sambal pecel, madu mongso, makanan keringan untuk parsel-parsel.
Untuk madu mongso sendiri harganya berapa?
Madu mongso biasanya menjadi oleh-oleh saat musim mudik dan menjadi sajian saat hari raya.
kedung asem kecamatan klausan
Di Kota Probolinggo, Jawa Timur, tepatnya di Kelurahan Kedung Asem,
Kecamatan Wonoasih ada makanan yang laris manis di saat Lebaran.
Kue ini bernama kue banjar yang terbuat dari beras ketan dan dibuat bertekstur memiliki seperti duri.
Cara pembuatannya memakan waktu yang lama.
Mulai dari beras ketan disangrai hingga berjam-jam, lalu ditumbuk menjadi benar-benar lembut.
Setelah adonan jadi, dibentuk seperti buah asam dan diberi tekstur seperti duri dengan cara digunting.
Kemudian di oven selama 30 menit hingga matang.
Warga, kue ini berasal dari Tionghoa dan masuk ke wilayah Kedung Asem melalui acara pernikahan.
Uniknya, kue ini bisa dibentuk sesuai pesanan, mulai dari landak, tikus, kepiting, dan lain-lain.
Kue lebaran, kita buatnya kue tahunan. Tapi kalau ada yang pesan.
Pesan umpamanya di luar dari hari raya bulan Ramadan itu kita buat.
Kita cari milah-milih beras ketannya, itu setelah itu disangrai.

Menjelang Lebaran, kue Banjar banyak dibeli.
Harganya di kisaran Rp45.000 hingga Rp65.000 per kemasan.
Tim Liputan CNN Indonesia.